Dan itu harus dijalani oleh para santri.
Tugas para santri itu berjalan beriringan.
Dan dilakukan harus dengan rasa ikhlas.
Untuk ikhlas, kita harus punya niat.
Nah, tuh masih ada ayam yang perlu ditangkap tuh.
Ini teh ada ayam kayak gini.
Ini ayam dari mana?
Ya udah cepet ini tangkepin.
Terus kalian balikin lagi ke kandangnya.
Emang anti diciptain di waktu senggang ya.
Jadinya halus kayak terigu.
Assalamualaikum, Ustadz Sepuh.
Tolong cariin umpan.
Soalnya kalau nggak diberi umpan.
Susah pasti ditangkapnya.
Saya kerjakan sekarang, Ustadz Sepuh.
Tapi nggak usah kamu.
Suruh aja santri-santri yang tangkapnya.
Baik, Ustadz Sepuh.
Kalau gitu saya pamit dulu.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah, kenapa ayam ada di sini? Kang, Akang.
Beak, ini mah habis.
Apa sih?
Asrama kita digerudukin ayam, Bang.
Ayam dari mana?
Kayaknya lepas dari kandang.
Kenapa bisa?
Jangan ada yang lewat.
Eh, jangan ada yang lepas ya.
Masukin kandang semuanya.
Ini pasti ulahnya si Tommy yang kerjaannya kagak bener.
Antum cek ke kebun.
Ane cek ke peternakan.
Ane mau temuin tuh anak.
Ane mau tatar tuh si Tommy.
Dikasih tugas piket aja kagak beres.
Siap, silakan.
Mau ke mana lu? Hah?
Lu mau ke mana?
Jangan begitu nangkapnya.
Kalau kalian nangkepnya gerabak gerubuk.
Ayamnya jadi takut.
Nangkepnya pakai ini.
Apaan tuh, Tat?
Ini bukan jimat.
Umat muslim tidak boleh pakai jimat.
Kasih makan dulu.
Nanti kalau mereka sudah kenyang.
Mereka sudah tenang.
Nangkepnya mesti pakai akhlak.
Jangan sampai menyakiti ayam-ayam itu.
Enak aja pada tidur-tidur.
Jagung bukan ditanam.
Malah dikasihin ke ayam.
Malah ketawa.
Aduh, aduh.
Malah ketawa dia.
Lu lihat tuh daripada.
Biji jagung gua tanemin mending makan ayam.
Ente sekarang tuh bersihin jagungnya.
Terus saya tangkepin ayam-ayamnya.
Eh, jangan sembarangan.
Ini ayam tuh lagi makan, anak-anak makan ini.
Coba kalau kamu lagi makan diganggu, mau nggak?
Lalai, ente akan dikenai.
Yaudah, kalau lo kagak mau dikritikin.
Senior nangkap ayam. Aneh senior kagak ada harga dirinya. Iya, kagak.
Susah bener nih.
Masukin, masukin semuanya.
Eh, yang teliti liatnya ya.
Tadi nyelip lagi di pojok-pojokan tuh, eh.
Ini pasti kerjaannya tuh anak mami tuh.
Ayam sengaja dilepas-lepasin.
Ana bakal aduin ke Ustadz Sepuh.
Sial banget hidup gua sekarang di sini.
Ini.
Kenapa harus berurusan sama ayam?

Assalamualaikum.
Kenapa ngelamun ngelamun?
Enggak, Ustaz Sepuh. Saya boleh nanya sesuatu nggak, Ustaz Sepuh?
Apa benar Ustadz Sepuh yang kasih amanat?
Untuk membersihkan kandang ayam.
Memang saya yang mengamanahkan kepada.
Faruk dan Gabuk.
Untuk membuat jadwal piket.
Iya, Sesepuh. Saya sangat keberatan karena
Memang saya nggak terbiasa membersihkan kotoran ayam.
Ustadz Sepuh.
Nanti juga terbiasa.
Apa nggak ada tugas yang lain buat saya?
Selain membersihkan kandang ayam itu, Ustadz Sepuh?
Apa tuh, Ustadz?
Sholat lima waktu.
Memahami isi kitab suci Al-Quran.
Dan itu harus.
Dijalani oleh para.
Tugas para santri itu berjalan beriringan.
Dan dilakukan harus dengan.
Untuk ikhlas, kita harus punya niat.
Makasih Satopu ya.
makasih ustad sepuh ya
makasih ustad sepuh ya

Harus pakai perasaan.
Lu mau tahu nggak nih? Apa?
Jangan kayak begitu.
Ah, yang bener lu.
Jadi keinginan seseorang.
Di dalam hati.
Untuk melakukan sesuatu.
Itu adalah makna dari Nyi.
Sangat penting di dalam agama kita.